Bu, ini semua salahnya Aida sama Bang Kohar ya, Bang. Ya, ini salah Aida sama Bang Kohar.
Bang Kohar udah jelasin semuanya, Bu, sama Aida. Aida yang salah, salah paham. Aida juga udah minta.
Mama sama Meka ya kan? Meka, kakak udah minta maaf kan ya tadi barusan ya? Kalau ibu di jalanan nanti Ida jadi anak durhaka, nggak mau, Bu.
Hah? Apa aku minta temenin Meka aja kali ya? Pasti bakalan seru.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda.
Kok nomornya Meka gak aktif sih?
Apa aku minta.
Minta temenin Bimo aja kali ya? Nyuruh dia ke sini nemenin aku. Kalau gitu, aku telepon Bimo.
Tapi mama papa aku lagi pergi.
Jadi aku di rumah cuma sama pembantu aku aja.
Yaudah kalau gitu abis ini aku nelfon Meka.
Nanti aku sama Meka ke rumah kamu ya.
Kita neduh dulu ya.
Ini jauh nih, Bang.
Tahu lu juga sih.
โอ้ย
Buruan, buruan, buruan, buruan.
Iya, Bu. Meka ayo pulang ya, Bu. Ya, Bu. Pulang ya, Bu ya.
Kalian udah mengusir Meka dari rumah.
Bu, Bang Kohar.
Bang Kohar cerita semuanya kok, Bu.
Aida salah paham, Bu.
Bu, Ibu udah menggigil kayak gitu loh, Bu.
Pulang ya, Bu.
Ya pulang ya.
Pulang ya, Bu ya.
Bu.
bu bu kurang

Tadi aku udah coba telepon Meka, tapi nomornya nggak aktif.
Lagi pula kalau aku ke rumah kamu malam-malam kayak gini.
Kan gak enak sama orang tua kamu nantinya.
Kenapa tadi aku malah kepikiran ngajak dia ke rumah sendiri sih?
Tapi kan sekarang setidaknya aku tahu.
Kalau misalkan Bimo itu adalah cowok yang sopan.
Non, kelihatannya bahagia sekali.
Udah dapat pesan dari pacar ya?
Bibi lihat senyum-senyum sendiri aja.
Enggak, Bibi apaan sih?
Enggak, ini bukan dari siapa-siapa kok.
Pacar kali ini.
Kenapa kita masih ada di sini, Nak?
Ayo kita pergi dari rumah ini.
Ibu, ibu, ibu, ibu, jangan dong, Bu.
Udah dong, Bu.
Ini semua salahnya Aida sama Bang Kohar ya, Bang.
Ini salah Aida sama Bang Kohar.
Bang Kohar udah jelasin semuanya, Bu.
Aida yang salah, salah paham.
Meka, kakak udah minta maaf kan ya tadi barusan ya?
Kalau ibu di jalanan nanti Ida jadi anak durhaka.
Aku gak mau, Bu.
Benar kata Kak Aida.
Ibu lagi sakit.
Nanti kalau ibu udah sembuh, kita pergi dari sini ya.
Setelah dapetin uang 1 miliar nanti, kamu Meka, aku usir dari sini.
Cepet sembuh.
Ya, Ibu istirahat. Ya udah. Udah, Ibu istirahat ya. Ibu istirahat ya, Bu ya. Mereka juga istirahat ya. Ya, kasihin.
Ibu ya. Ayo dah.
Jangan ganggu ibu, yuk. Ayo.
Ibu akan ikuti ke mana kamu akan pergi, Nak.
Ibu gak mau tinggal di sini sendiri.
Jangan tinggalin ibu sendirian di sini.
Mereka akan giat, Bu, kerjanya.
Untuk dapetin uang banyak.
Supaya kita bisa pergi, Bu, dari rumah ini.
Ibu doakan kamu selalu sukses.
Meka, aku mau kasih tahu kalau kemarin tuh Dina kecelakaan.
Terus keadaan dia sekarang gimana?
Aduh, handphone aku error, jadi aku gak bisa hubungin dia.
Ya makanya dari semalam tuh aku ngubungin kamu.
Dina sih kemarin katanya di rumah.
Kamu tahu rumah Dina kan?
Gimana kalau kita bareng?
Gue mau ikut dong, Bim.
Mau jenguk bidadari gua?
Tapi lo janji ya, jangan berisik di rumah orang.
Ya ampun Medina, maafin aku ya.
Gimana keadaan kamu? Kamu baik-baik aja kan?
Aku udah gak apa-apa, Meka.
Udah mendingan kok.
Alhamdulillah kalau kayak gitu.
Nanti aja deh, makanya aku nggak pengen juga.
Hei, kamu harus makan.
Iya sih, tapi bener juga.
Emang aku kayaknya harus makan.
Cuman aku kan nggak bisa makan sendiri.
Soalnya tangan kanan aku kan masih agak sakit.
Jadi kayaknya harus disuapin deh.
Soalnya tadi aja aku makannya disuapin sama Bibi.
Ya udah kalau gitu aku sama Justin nyiapin makanannya dulu ya.
Ya, aku mau siapin makanan buat kamu, bidadari.
Bimo, aku boleh minta tolong ambilin minum sama buahnya nggak?
Ya udah, Opa ambilin.

Sini biar aku aja yang suapin.
Sana sana. Makan dong, biar bisa.
Aku kayaknya bosen banget ya kalau misalkan di dalam terus.
Mendingan sekarang kita ke depan aja.
Sekalian makannya di depan aja.
Aduh, aduh, aduh.
Tuh, tuh, tuh, maaf ya bidadari, maaf.
Iya, Meka.
Perasaan sedih apa ini?
Apa benar aku cemburu sama Bimo?